Sementara itu, Sekjen PDIP Hasto Kristiyanto menyatakan jika partainya segera mengirimkan surat kepada kader PDIP Budiman Sudjatmiko yang telah terang-terangan mendukung Prabowo Subianto pada pemilihan presiden 2024 mendatang.
Surat tersebut dikirimkan Kepala Sekretariat PDIP kepada Budiman Sudjatmiko, namun Hasto tidak bersedia menyebutkan isi surat yang dikirimkan kepada Budiman Sudjatmiko.
Hasto justru menceritakan generasi milenial yang beberapa waktu lalu ditemuinya dan mengatakan jika Budiman ibarat sedang memiliki pacar baru. Kalah oleh ChatGPT. Mau serius bikin bangunan rumah, kalah oleh mesin 3D printer. Jadi manusia memang ke depan 10 Ya, nanti akan ada surat yang kita kirim.
Kepala Sekretariat, jadi nanti Kepala Sekretariat ditanya saja Pak Adi, surat yang mau dikirim itu apa isinya, ya. Dan suratnya tertutup nanti, biar nanti sampai dulu ke alamatnya, ya. Oke. Ya nanti dilihat karena yang memberikan tanggapan ke Pak Budiman udah cukup banyak.
Bahkan saya bertanya, kemarin kami mengadakan pelatihan buat anak-anak milenial.
Saya bertanya, menurut kalian gimana Pak Budiman? Mereka menjawab, udah Pak, Pak Sekjen.
Udah Pak Budiman ini kan seperti punya pacar baru.
Jadi biar asik dengan pacarnya.
3 bulan nanti akan ketahuan.